Kita butuh lagu.
Kita butuh lagu.
Kasih tau gue dong.
Oh, tau gak guys dia tadi bisin gue apa?
Mas.
Oke, jadi kalian semua boleh lanjut.
Gue dulu nih ya.
Kelar juga akhirnya.
Kok lo masih di sini?
Ini kan udah malem banget, Rifki.
Usaha banget sih cowok itu.
Masih aja nungguin Michelle.
Gak bisa dibiarin.
Saya duluan ya, madam.
Nanti biar saya anterin ke rumah.
Ntar saya bisa nyari angkot kok di depan.
Lagi pula kan ini jamnya udah selesai ya jam kerjanya.
Jadi menurut saya Michelle nggak perlu lagi ngikutin peraturan dari bosnya sih.
Aku harus pisahin mereka demi keponakan kesayanganku.
Si kerupuk kulit mukanya lesu banget.
Pasti dia capek banget sih seharian disuruh kerja.
Ke rumah lo aja.
Latihan di rumah gue.
Gue gak mau nyokap gue tau kalau kita dihukum.
Siapa yang mau latihan?
Ya kita pulang aja.
Lo pasti capek kan?
Ya biar besok pagi kondisinya juga fit.
Lagi pula gerakannya juga gue udah aman kok.
Enggak, gue gak mau.
Jadi mending sekarang lu bawa gue ke suatu tempat, titik, gak pakai koma.
Udah malam kayak gini.
Udah deh ngecapnya.
Tinggal bawa gue aja.
Ah, lo gak tau kan?
Gak ke tempat aneh-aneh kan?
Kok ke sini ngapain?
Mau ngapain sih?
Latihan dance lah.
Masa jual nasi goreng tuh.
Kakak-kakak yang dance.
Nah, aku sering latihan bareng sama mereka.
Enggak ada makasih.
Duh, kerupuk kulit ini gak lucu.
Lo kalau mau pulang, jalan kaki mulai sekarang dan 30 menit ke depan motor lo gue sita.
Gue ada pertanyaan.
Gue ada pertanyaan.
Apa sih? Mules gak?
Makanya gue mau pulang.
Ini gue sebagai teman yang baik nih.
Kita latihan di sini.
Rifki, gue tau lo itu gak pingin keluar sekolah.
Makanya dari itu lo harus menang.
Kamu anti banget sama kalah.
Makanya kita latihan supaya nervous lo tuh dan gugup lo itu.
Berkurang sedikit aja.
Udah sini gue.
Itu pengetahuan basic.
Semua orang juga tahu kali.
Tanya sama mereka Enggak, tahu.
Gue gak tahu.
Gue gak tau.
Ya kan lo botol kecap.
Kerupuk kulit, gue serius.
Kerupuk kulit jangan dong.
Udah gue mau pulang aja.
Gue mau pulang aja.
Lu capek kan?
Capek kan?
Gua gak capek.
Aku boleh pinjam.
Aku boleh sih. Enggak.
Gitu. Kak, boleh aku pinjam speakernya nggak, Kak?
Aku juga mau dance di atas.
Main gitar aja.
Hai teman-teman aku semua.
Jadi ini adalah Rifki.
Dia itu adalah temen aku di SMU Garuda.
Dia tuh saking nervousnya.
Dia biasanya mules gitu loh guys.
Dan besok kita ada perlombaan dance.
Jadi kita mau bantu dia.
Boleh kan, guys?
Aja boleh.
Kita butuh lagu.
Kita butuh lagu.
Kasih tau gue dong.
Kan gue partner dance lo.
Disetubuhi demen.
Tau gak guys dia tadi bisin gue apa?
Jadi kalian semua boleh lanjutin kegiatan kalian.
gak apa apa ya
Dan pikirin temen-temen lo yang ada di sekolah.
Anak-anak.
IPS yang bakal sedih banget kalau lo keluar dari sekolah.
Mereka bakal sedih banget.
Mereka bakal sendirian.
Kalian kan masih berantem tuh.
Enggak, kalau lo pergi dan kalian masih berantem.
Sedih banget kan?
Jangan lupa Pak Togar.
Pak Togar tuh kan ada keluarga.
Ada anak kecil atas dia.
Dia kalau keluar dari sekolah.
Susu anaknya coba.
Pak Togar kan sayang banget sama sekolahan.
Oke, buka mata.
Gini deh.
Dance aja kayak gak ada beban.
Dan kalaupun ada beban ya.
Rifki, lu bisa. Iya, oke, girl. Gerakin aja dulu deh, bebas lo aja. Bebas lo aja. Nih.
Halo, Bu. El, kamu di mana, El? El lagi di jalan, Bu. Tadi sempet mampir ke taman.
Bentar sama si botol kecap. Ibu di rumah belum? Iya, ibu dari rumah. Ibu khawatir sama
Kamu soalnya ibu datang kamu nggak ada di rumah. Kamu buruan pulang ya, El. Iya ini.
Mau pulang kok, Bu.
Ya udah hati-hati ya.
Ya udah, sampai ketemu di rumah ya, Bu.